Sementara itu, Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo dipastikan tidak hadir dalam Rakernas pertama dan HUT ke-47 PDIP di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Wali Kota Solo mengaku akan tetap berjaga-jaga karena Solo dalam kondisi rawan bencana.
Ketidakhadiran Rudi di acara Rakernas tersebut menimbulkan persepsi adanya kerenggangan hubungan antara DPC PDIP Solo dengan DPP PDIP terkait Pilkada Solo 2017.
DPC PDIP Solo telah mencalonkan Purnomo dan Teguh, sementara DPP PDIP membuka peluang untuk Gibran Rakabuming Raka yang merupakan putra sulung Presiden Jokowi yang akan maju sebagai Cawalkot Solo.
Namun Rudi membantah tudingan tersebut. Rudi mengatakan ketidakhadirannya di Rakernas PDIP karena dirinya harus berjaga-jaga terkait kondisi rawan bencana di wilayah Solo.
Sudah ada perwakilan Pak Wakil mewakili kepala daerah.
Dan Pak Joni, ada Pak Teguh, itu mewakili dari DPC.
Saya izin karena Solo rawan bencana, sehingga tidak mungkin saya dan Pak Pur sebagai kepala daerah pergi semua.